Iya, Mak, tapi takut kehabisan bensin di jalan, Mak.
Tadi pagi kan udah kasih duit.
Kamu beli bensin apa beli kopi di warung Tin?
Iya, Mak, lupa. Makasih ya, Mak ya.
Aduh, nomor atem berapa ya?
Terus gimana, War?
Yati memang positif kabur dari majikannya, Kang.
Kenapa kaburnya, Ce?
Kabarnya sih katanya memang dianiaya.
Kang Ihin jangan khawatir.
Nggak parah kok, Kang.
Katanya cuma dipukul sedikit.
Tapi ya tetap aja itu namanya dianiaya.
Gak bisa didiemin gitu aja.
Mau cuman dijewer, disentil, ataupun dicubit.
Tetap itu namanya dianiaya.
Tapi beneran kan, Cek? Nggak parah?
Insya Allah enggak, Kang.
Insya Allah Yati sehat-sehat aja ya.
Tapi kalau bisa.
Jangan sampai ada orang lain yang tahu.
Emangnya kenapa, Ce?
Ya kasihan Yati, Kang.
Takutnya nanti dia susah lagi kerja jadi TKW di luar negeri.
Karena jarang sekali ada majikan di luar negeri.
Yang mau terima TKW yang bermasalah.
Apalagi kalau itu masalah penganiayaan.
Ya mungkin karena takut di sana nanti bermasalah lagi gitu, Kang.
Nanti biro lain sampai tahu.
Nanti Yati baru dapat kerjaan di sana.
Ada yang lapor ke majikannya, Kang.
Yang ada malah kontrak kerjanya diberhentiin.
Yati disuruh pulang.
Gak bisa kerja lagi di luar negeri.
Kan malah jadi
Kasian, Kang.
Tapi beneran kan Yati nggak kenapa-napa?
Iya, insya Allah Yati gak apa-apa, Kang.
Kemarin ngobrol apa aja sama Bu?
Kelihatannya dia suka ya ngobrol sama kamu ya.
Kamu kenapa sih, Dang?
seneng banget maras marasin si aceh

Eh, tapi bener loh.
pergi kemana sih
Iya, Om Idoi nulis pesan ini lalu ditempel di tembok.
Kita harus cari Idoi.
Cari ke mana, Kum?
Eh, perut.
Sebentar, Pi, sebentar, Pi.
Debbie tunggu ya.
kamu jangan kemana mana
Debbie, kalau ada yang kenal sama Jeniper.
Coba kamu tanya, siapa tahu mereka tahu ada di mana.
Edward, kamu jaga adik-adik kamu.
Hati-hati, Pak.
Nah, duduk ayo.
Gak apa-apa, pasti ketemu.
Duduk, duduk.
Kamu teh di mana?
Besok Yati pulang, Kang.
Jadi nggak apa-apa biarin Yati istirahat 1 sampai 2 bulan di sini.
Sampai saya atau cucu nemuin majikan yang baru, Kang.
Ya, Ce. Terima kasih, Ce.
Sekarang ini semua urusan TKW itu saya serahin sama cucu.
Akang mendingan catat nomor teleponnya cucu supaya lebih mudah komunikasinya ya.
Berapa, Teh?
08.
Ini teh namanya jodoh.
Kalau mau godain Kang Aceng teh jangan sekarang.
Kang Aceng teh lagi buru-buru.
Idoi sama Jennifer kabur dari rumahnya.
Jennifer sama Kang Idoi kabur ke mana, Kang Aceng?
Ya nggak tahu atuh, Ce.
Ini saya lagi mau nyari.
Jennifer sama Kang Idoi kabur, cu.
Ada aja Cirawa.
Mau pulang dulu.
Ih, nanti dimarahin EM.
Enggak, itu mah dia mah aja Kang Aceng.
Enggak, Cucu mah gak pernah godain Kang Aceng.
Sama orang dilabrak.
Kabur ke mana, Pak?
Saya tidak tahu ke mana ini saya mau cari.
Kalau begitu saya permisi nya.
Pak, saya ikut ya, Pak.
Tidak ada ilmu yang baru.
Idoi sama Jennifer kabur.
Masuk tuh salam, Ceng.
Aceng mau nyari Idoi.
Ya ampun beneran, Mak.
Idoi sama Jennifer kabur.
Yang bener, Ceng.
Beneran atuh, Mak?
Tapi takut kehabisan bensin di jalan, Mak.
Tadi pagi kan udah kasih duit.
Kamu beli bensin apa beli kopi di warung Tin?
Nomor Atem berapa ya?